Kamu mau ngasih kabar soal sidang?
Akang nggak ada di rumah.
Kamu mau pulang mau apa?
Ada yang ketinggalan.
Mau pulang ke Akang gak jadi minta pisah.
Akang denger nggak?
Akang takut salah denger.
Neneng bener mau pulang ke Akang.
Kamu sekarang di mana?
Nining di rumah mama.
Kalau Akang gak keberatan.
Jemput Nining ke rumah.
Neneng masih trauma naik angkot.
Saya akan dengan sabar menunggu kamu.
Dia sebenarnya cantik.
Kurang perawatan aja.
Saya mau ngingetin aja.
Kemarin gara gara perempuan cantik.
Bapak kehilangan uang 100 juta.
Suganda itu tertipu Resti.
Yang kedua mengaku bernama Juwita.
Suganda memberikan uang sebesar 100 juta.
Uang itu menurut pengakuan Resti.
Sudah habis untuk bayar kos.
Suganda tidak mempunyai dasar.
Untuk meminta uangnya kembali.
Karena tidak ada perjanjian pinjam meminjam.
Jadi dalam kasus Firman Safitra ini,
Firman Safitra bukanlah sebagai tersangka.
Tetapi korban penipuan yang dilakukan oleh Saudari Resti.
dalam kasus ini
masuk ke rumahnya
Dalam kasus ini, motif Resti bukanlah masalah uang.
Saya melihat kemungkinan Resti bermaksud menjebak Firman Sahfitra untuk dipenjarakan.
Tujuannya apa dan dia bekerja untuk siapa, ini PR kita.
Sampai saat ini, Resti masih berbelit-belit dalam memberikan keterangannya.
Dan ini membuat penyelidikan kita makin sulit.
Mungkin dia dapat ancaman dari orang yang menyuruhnya.
Saya disuruh pensiun sama Kang Mus. Saya oke aja.
Saya udah lama di bisnis kita, sudah capek.
Terus saya disuruh jadi tukang bubur.
Saya juga oke aja, soalnya saya juga nggak tahu mau jadi apa kalau nggak jadi tukang bubur.
Jadi asisten tukang bubur.
Mungkin dia lelah.
Saya belum punya suami.
Itu cuma trik.
Sebetulnya saya cuma mau tahu.
Dia sudah punya suami atau belum?
Saya sudah hafal sama trik Bapak kalau lagi mau nakal.
Biar istri saya nggak tahu.
Nanti Bapak kehilangan 100 juta lagi.
Udah, jangan bahas itu lagi.
Justru itu yang harus kita bahas.
Bukan cuma bagaimana kita masing-masing ke depannya.
Tapi juga menyelesaikan persoalan yang belakangan ini ada di kita.
Soal penyusupan, pengkhianatan, penyerangan, dan penculikan.
Ini bukan soal balas dendam.
Kang Mus cuma gak mau Jamal yang berkuasa.
Menurut Kang Mus, Jamal bukan pembisnis yang baik.
Orang seperti dia yang bikin orang seperti kita punya cap seperti penjahat.
Dia memang penjahat.
Malah saya harus jadi saksi kalau kasus Resti masuk persidangan.
Dia ada kasus lain yang menyangkut orang lain.
Tapi justru malah mereka yang masuk rumah sakit.
Gengnya yang ngebantai kamu, Dik Dik sama Taslim.
Info dari Taslim, namanya Darman.
Kalau yang ngebantai Cecep, lain lagi.
Saya belum tahu. Cara kerjanya beda.
Saya perlu informasi nama sama tempat di mana mereka bisa dicari.
Kamu mau ngasih kabar soal sidang?
Akang nggak ada di rumah.
Kamu mau pulang mau apa?
Ada yang ketinggalan.
Mau pulang ke Akang gak jadi minta pisah.
Akang denger nggak?
Akang takut salah denger.
Neneng bener mau pulang ke Akang.
Kamu sekarang di mana?
Nining di rumah mama.
Kalau Akang nggak keberatan, jemput Nining ke rumah.
Tadi Nining kecopetan di angkot.
Saya nyopet karena terpaksa.
Itu bukannya memang pekerjaan kamu?
Saya kan sudah bilang mau insap.
Tapi saya butuh uang buat bayar kontrakan.
Makanya saya sempat mau pinjam ke kamu, biar nggak nyopet.
Tapi kamu malah gak ngasih.
Bukan gak mau ngasih.
Tapi nggak ada.
Apa pun alasan kamu, kamu tetap salah.
Istri saya kecopetan.
Di angkot Buah Batu Kelapa.
Saya merasa bersalah.
Gak usah ngerasa bersalah.
Itu cuma alasan Saeb aja.
Dompet keluarga saya ada yang nyopet.
Dompetnya warna biru bintik-bintik putih.
Di dalamnya ada KTP.

Bantu saya cari copetnya.
Terus kasih nomor telepon saya.
Terus suruh nelpon saya.
Kalau nggak mau, nanti saya cari sampai ketemu.
Terus saya buang ke Sungai Cikapundung.
Urusan dompet sudah ada yang handle.
Passwordnya dulu dong.
Hai, apa kabar?
Hai, apa kabar?
Dompetnya warna biru bintik-bintik putih.
Padahal saya nggak pernah cerita soal warna dompet ke Ubed.
Di dalam dompet ada KTP atas nama Nining Juariah.
Keluar saya bilang.
Kamu telepon dia.
Bilang mau nganter dompet atau kamu dicari sama dia.
Terus kalau ketemu kamu bakalan dikarungin.
Terus dibuang ke Sungai Cikapundung.
Sebentar, saya mau SMS dulu.
Kang Mus cuma perlu nama dan tempat di mana mereka bisa dicari.
Kita nggak perlu bertindak apa-apa.
Kalau harus perang, saya siap.
Kang Mus nggak mau ada perang.
Dengan Kang Murad.
Saya mau nganterin dompet biru bintik bintik putih.
Di dalamnya ada KTP atas nama Nining Juwaria.
Saya di pos dekat parkiran Pasar Palasari.
Kamu saya tunggu sekarang.